Meski meraih kemenangan 2-1 melawan Kamboja di laga perdana Piala AFF 2022.
Pelatih timnas Indonesia Shin Tae-yong sempat murka pada anak-anak asuhnya.
Shin Tae-yong yang menyampaikan hal ini pada sesi konferensi pers usai laga yang berlangsung.
Di Stadion Utama Gelora Bung Karno Jumat malam.
Ia mengaku marah dengan performa anak-anak asuhnya.
Yang banyak membuang peluang emas di depan gawang Kamboja.
Pelatih asal Korea Selatan ini berharap anak-anak asuhnya dapat tampil lebih fokus.
Dan bersemangat pada laga melawan Brunei Darussalam 26 Desember nanti.
일단 화난 부분은 우리가 첫 경기 치고 선수들 이겨줘서 고맙지만 더 많은 득점을 하면서 우리 플레이를 가져오면서 우리가 더 재밌는 경기, 많은 팬들과 시청하시는 분들한테 좋은 경기 보여줘야.
되는데 그런 부분을 못했던 점 좀 많이 하나 있다고 보시면 되고 스파스 같은 경우에는 모든 선수가 첫 경기고.
경기를 오래 쉬다가 뛰었기 때문에 조금 미흡한 부분도 있을 수 있겠지만 차츰 좋아질 거다. 그리고 리그에서도 득점왕까지 받고 했기 때문에 훨씬 좋은.
Sementara itu, penyerang timnas Egy Maulana Vikri mengakui.
Ia dan rekan-rekannya mengalami penurunan performa.
Usai dihentikannya liga selama kurang lebih 2 bulan.
Menurut Egy, dihentikannya liga.
Membuat para pemain harus memulai kembali dari nol.
Untuk mencapai performa terbaik mereka.
Terutama dari segi fisik dan mental.
Jeda selama 2 bulan tersebut membuat para pemain harus secepatnya menemukan ritme bertanding.
Yang menurutnya tidaklah mudah dilakukan.
Terbukti pada pertandingan melawan Kamboja di Stadion Utama Gelora Bung Karno Jumat petang tersebut.
Banyak peluang yang diciptakan oleh skuad Garuda.
Namun terbuang sia-sia.
Meski demikian, Egy dan rekan-rekannya berjanji.
Akan menampilkan permainan yang lebih baik lagi.
Pada laga melawan Brunei Darussalam 26 Desember nanti di Kuala Lumpur. Evaluasi untuk pemain juga, pasti banyak pemain juga yang tidak memainkan pertandingan, mungkin sudah 3 bulan. Itu sangat mempengaruhi juga ke pemain. Ya, performa.
Kekurangan kita dan ke depan agar kita lebih kompak lagi dan membuat pertandingan lebih seru dan seperti yang diinginkan pelatih.